Mengapa begitu saja si Sambo dibiarkan untuk membawa kasus ini ke Polda Metro Jaya atau ke mana tadi di sini, ke Polres Jakarta Selatan? Bapak Pimpinan Komisi.

Kesehariannya saya tidak pernah bertemu dengan yang bersangkutan karena memang yang bersangkutan sehari-harinya lebih banyak bersama dengan Ferdy Sambo.
Sehingga tentunya terkait dengan kegiatan-kegiatan Fahmi, ya khususnya apabila memang ada kaitannya dengan penyusunan skenario dan sebagainya.
Ini juga sudah saya perintahkan kepada tim untuk mendalami.
Dan kami akan proses, Pak, kalau memang kami temukan.
Jadi ini supaya.
Juga menjadi clear.
Dan saat ini Fahmi juga sudah mengundurkan diri.
Dan ini juga atas kesepakatan dan permintaan dari rekan-rekan penasihat ahli yang lain.
Dan kami saat ini sedang menyusun rencana penasihat ahli Kapolri yang baru.